Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa akan mengajukan surat pemberitahuan kepada Presiden Jokowi.
Atas rencananya maju sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
PDI Perjuangan menyarankan Hovifah segera mundur dari posisinya sebagai Mensos.
Sementara Demokrat sebagai partai pengusung menyerahkan keputusan kepada Hovifah.
Meski telah mengantongi dukungan Demokrat dan Gerindra untuk maju sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
Hovifah sampai saat ini belum mengisyaratkan untuk mundur sebagai Menteri Sosial.
Kofifa hanya akan mengirimkan surat pemberitahuan kepada Presiden Jokowi.
Soal kepastiannya maju sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
Tidak ada aturan yang mengharuskan Khofifah untuk mundur dari jabatannya.
Namun PDI Perjuangan menyarankan Khofifah segera mundur.
Agar tidak terjadi tumpang tindih antara tugasnya sebagai menteri dengan pencalonannya sebagai gubernur.
Sementara Demokrat sebagai partai pengusung pertama Khofifah.
Mendukung langkahnya untuk mengikuti tahapan pilkada.
Baru memberitahukan kepada Presiden Joko Widodo.
Saya dengan Mas Emil itu sudah turun. Saya kira.
Pilihan Ibu Khofifah itu sudah betul.
Artinya beliau mundur dari jabatan.
Sehingga dengan demikian tidak mengganggu konsentrasi.
Baik konsentrasi dia sebagai seorang calon gubernur.
Maupun konsentrasi tugas-tugas kementerian.
Karena ya kalau terjadi overlapping di dalam penugasan seperti itu.
Bisa terjadi penyalahgunaan wewenang dan yang lain-lain.
Yang bisa merugikan baik negara maupun bagi.
Bagus, berarti Bu Khofifah orang yang tahu azas, taat azas, tahu aturan.
Jadi meskipun di mana-mana sudah ada foto yang beredar.
Termasuk foto Bu Khofifah dan Mas Emil Dardak di Cikeas.
Juga kemudian ketika sudah ada Bu Khofifah diusung oleh partai yang lain.
Tapi yang jelas dari beliau sendiri belum melakukan deklarasi.
Jadi itu aturannya memang begitu.
Belum melakukan deklarasi sebelum Bu Khofifah mengundurkan diri.
Dari jabatannya selaku Menteri Sosial Kabinet Kerja.
Presiden Jokowi yang sekarang.
Jadi menurut saya bagus ya, Bu Khofifah melakukan tahapan-tahapannya.
Dan jangan lupa pendaftarannya kan baru nanti pada awal Januari.
Jadi tidak ada yang terlambat, bahkan last minute sebelum mendaftar saja.
Beliau akhirnya mengundurkan diri, itu juga nggak ada masalah.